Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Aku tahu kau mempunyai kekuatan kilat.
Kau bentuk besi tongkatku ini menjadi lima lekukan.
Untuk mengingatkan supaya Bapak tidak sembarangan menyerang orang.
Kita diberi ilmu oleh Allah.
Bukan untuk menjadi sombong.
Berhala batu ini tidak akan bisa menolong kalian untuk menghentikan badai dan petir.
Minta pertolonganlah pada Allah.
Beraninya kamu mengganggu doa kami.
Maaf, kalau kalian mau, mari kita berdoa bersama-sama.
Minta pertolongan pada Allah untuk menghentikan badai dan petir ini.
Kami tidak butuh.
Kami bisa berdoa sendiri.
Pergi kamu! Pergi!
Peringatan kepada kalian. Sadarlah, segera puji namanya.
Bantulah kami untuk meredakan badai ini.
Meredakan hujan ini. Bantulah kami.
Apakah kau putra Ilato dari langit?
Saya manusia biasa.
Saya manusia yang menghamba kepada Allah.
Kalau begitu tinggallah lebih lama lagi di kampung kami.
Kami semua akan menjadi muridmu, Guru Ilato.
Jangan bersujud kepada saya.
Bangun, bangun semua.
Bersujudlah kepada Allah.
Percuma saja engkau bertapa selama 30 tahun.
Karena hatimu masih kosong.
Pergilah engkau berguru pada orang bernama Ilato.
Dia akan membimbingmu ke dalam hidup yang sempurna dengan lima rukun Islam.
Suara seperti desiran angin.
Kok dia harus menyuruhku pergi untuk berguru kepada seorang yang bernama Ilato?
Apakah Ilatur lebih sakti dariku?
Aku akan mencari orang yang bernama Jelatung.
Wahai roh penguasa tanaman.
Terimalah persembahan kami untuk menyuburkan tanah ini.
tolong lepaskan aku
kamu akan menjadi tumbalnya
Lepaskan aku, tolong lepaskan aku.
Darah perawanmu bisa menyuburkan tanah ini.
Cepat. Lepaskan aku.
Bunuh dia.
Bunuh dia! Lepaskan aku, tolong!
Berani kamu menggagalkan persembahan kami.
Kenapa kamu lepaskan dia?
Jangan mengorbankan nyawa manusia untuk tujuan apa pun.
Mintalah kepada Allah.
Karena Allah Maha Pemberi.
Kalau Allah mengizinkan.
Anak panah ini bisa berubah menjadi pohon bambu.
Kamu memiliki kecepatan seperti Ilato.
Menumbuhkan panah menjadi bambu.
Pasti kamu orang sakti.
Saya manusia biasa.
Sama seperti kamu.
Kita semua ini adalah ciptaan Allah.
Semua yang ada di dunia ini.
Langit, bumi, dan segala isinya adalah ciptaan Allah.
Oleh karena itu hanya Allah lah yang pantas disembah, bukan yang lain.
Apa kau yang bernama Ilato?
Aku tidak percaya.
Ilato tentunya orangnya sangat tua dan punya ilmu yang sangat tinggi sekali.
Kau masih muda seperti orang biasa.
Hanya hamba Allah.
Rambut saya memutih seperti ini karena tersambar kilat.
Kalau memang benar-benar kau Ilato, aku akan menguji kemampuan kamu.
Orang bijak harus pandai mengendalikan amarah. Allah bersama dengan orang-orang yang sabar.
Ternyata pemuda itu mempunyai kecepatan yang sangat gila. Percuma.
Aku bertapa bertahun-tahun.
Aku tahu kau mempunyai kekuatan kilat. Hah?
Tapi apa maksudnya? Kau bentuk besi tongkatku ini menjadi lima lekukan?
Untuk mengingatkan supaya Bapak tidak sembarangan menyerang orang.
Kita diberi ilmu oleh Allah bukan untuk menjadi sombong.
Tapi untuk menjalankan tugas yang diperintahkan oleh Allah.
Apa maksudnya? Apa?
Lima rukun Islam.
Percuma saja engkau bertapa selama 30 tahun.
Karena hatimu masih kosong.
Pergilah engkau berguru pada orang bernama Ilato.
Dia akan membimbingmu ke dalam hidup yang sempurna dengan lima rukun Islam.
Tolong ajarkan aku kesempurnaan hidup ini.
Dengan menjalankan lima rukun Islam, Milatu.
Bimbinglah aku, Ilatu, ke jalan yang benar.
Kesempurnaan hidup aku Ilato.
Ada apa, Pak?
Orang itu malam-malam ngaji teriak-teriak.
Ganggu orang tidur saja.
Nggak teriak-teriak.
Tenang.
udah tenang dulu
Tenang.
Udah tenang dulu.
Dia mengganggu kami, Pak.
Ya, ya, tenang.
Orang itu mengaji.
Dengan suara yang terlalu keras.
Sehingga anak-anak pada bangun dan menangis.